Sebuah video singkat menunjukkan sejumlah mobil dari komunitas mobil melawan arah dari res area Tol Cikampek.
Menjadi viral setelah diunggah seorang netizen.
Setelah menjadi viral, komunitas tersebut akhirnya meminta maaf.
Video singkat dari akun Doni Herdaru di Instagram menunjukkan rombongan mobil yang melawan arah.
Mobil-mobil tersebut diketahui dikemudikan oleh anggota komunitas Pajero Owners Community.
Mobil masuk ke rest area dengan melawan arah dari pintu keluar.
Akibatnya mobil-mobil lain yang hendak masuk ke rest area tersebut tertahan.
Setelah video ini diunggah, ketua komunitas tersebut, Atok Urasid, meminta maaf atas kejadian yang akhirnya viral di media sosial.
Menurutnya mobil masuk setelah meminta izin kepada petugas rest area.